Membantah pernyataan Badan Pengawas Obat dan Makanan.
Bahwa mereka telah melakukan tindak pidana kesehatan.
Dengan memindahkan pembelian bahan baku obat.
Sehingga cemaran etilen glikol dan dietilen glikol dalam sirup mereka.
Melebihi ambang batas yang ditentukan BPOM.
Kuasa hukum PT Universal Pharmaceutical Industries pada Kamis.
Siang membantah memindahkan pesanan bahan baku.
Dari PT Logicom Solutions kepada perusahaan lain.
Tanpa melaporkan pada Badan POM.
Pemindahan ini disebut sebagai penyebab utama cemaran obat sirup Unibebi.
Yang melebihi ambang batas EG dan DEG.
PT UPI menyatakan mereka membeli dari PT Mega Setia Agung Kimia.
Yang telah terdaftar di Badan POM.
Sehingga dinilai aman dan tidak melanggar aturan.
PT UPI juga membantah telah sengaja mencemari obatnya.
Dengan kandungan EG.
Dan DEG yang melebihi ambang batas.
Karena EG dan DEG telah tercampur dalam bahan pelarut obat.
Propilen glikol yang mereka beli.
pemindahan ini disebut sebagai penyebab utama cemaran obat sirup unibaby